Kasus dugaan makar, pada kesempatan terpisah hari Kamis, Ratna Sarumpaet dan Ahmad Dhani mendatangi Polda Metro Jaya.
Ratna Sarumpaet datang untuk mengajukan penghentian penyelidikan perkara untuk kasus dugaan makar yang menimpanya.
Sementara Ahmad Dhani hadir sebagai saksi kasus dugaan makar yang menimpa Sri Bintang Pamungkas.
Dengan didampingi kuasa hukumnya, Ratna Sarumpaet mengajukan surat SP3 atau penghentian penyelidikan perkara atas perkara dugaan makar.
Ke Kapolda Metro Jaya serta Direktur Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya.
Kuasa hukumnya menilai pengajuan ini dilandasi tidak adanya dua alat bukti yang cukup untuk menyeret kliennya dalam kasus dugaan makar.
Mereka optimistis pengajuan ini akan dikabulkan.
Mereka menilai kasus makar ini tidak terjadi dan percobaannya pun tidak terjadi.
Penetapan ini pun dianggap prematur serta belum adanya dua alat bukti yang sah.
Sebelumnya Ratna Sarumpaet ditetapkan sebagai tersangka makar oleh penyidik Subdit Keamanan Negara.
Ditreskrimum Polda Metro Jaya.
Ratna dinilai akan menunggangi aksi superdamai pada 2 Desember lalu untuk menduduki gedung DPR MPR.
Sementara itu, musisi Ahmad Dhani hari ini kembali diperiksa Polda Metro Jaya sebagai saksi dugaan makar.
Untuk tersangka Sri Bintang Pamungkas.
Pada kesaksiannya, Ahmad Dhani menganggap Sri Bintang tidak layak ditetapkan sebagai tersangka makar.
Justru menurut Ahmad Dhani, Sri Bintang lebih pantas dimasukkan sebagai anggota Dewan Pertimbangan Presiden.
Adapun terkait pertemuan dengan Sri Bintang Pamungkas, Ahmad Dhani hanya mengaku pernah bertemu dua kali.
Yaitu di kampus Universitas Bung Karno, Jakarta Pusat dan Makobrimob Kelapa II, Depok. Budi Tanjung, Jakarta.